Selama ada yang namanya kopi.
Orang-orang dapat menemukan dirinya di sini.
Setelah sukses dengan film Filosofi Kopi tahun 2005.
Sutradara Angga Dwimas Sasongko kembali akan melakukan proses syuting Filosofi Kopi, Ben dan Jody.
Proses syuting akan dilakukan selama sebulan.
Dengan latar beberapa kota seperti Jakarta, Bali, dan Makassar.
Dalam film lanjutannya ini,
Ben dan Jody berkeliling beberapa kota di Indonesia untuk mencari kopi lokal.
Dan bertemu partner barunya, Bri, yang diperankan Nadine Alexandra.
Dan Tara yang diperankan Luna Maya.
Pertemuan itu mengantarkan mereka dalam petualangan baru meracik kopi.
Luna menggambarkan sosok Tara sebagai perempuan yang kuat.
Orangnya sebenarnya apa ya, anak orang kaya.
Gitu. Jadi orang yang independen.
Orang yang pengen punya apa namanya, legacy sendiri.
Dalam artian gue bisa mampu berdiri sendiri tanpa keluarga gue.
Sebenarnya karakternya cukup strong sih.
Dia tuh perempuan mandiri, perempuan yang apa ya, tahu apa yang dia mau.
Dan dia bukan tipe cewek yang
Filosofi Kopi sendiri bukan hanya sukses di dalam negeri.
Film drama cinta ini juga sukses tayang di Festival Film Internasional.
Filosofi Kopi juga tayang di beberapa bioskop di Jepang.
Di Cannes itu mereka nonton dan kita kenalan, kita pendekatan.
Terus abis itu kebetulan memang diundang.
Dan animonya bagus di dua festival tersebut.
Akhirnya kita deal untuk rilis di dua negara tersebut.
Filosofi Kopi, Ben dan Jody direncanakan selesai syuting di awal 2017.
Dan tayang pada bulan Juli 2017.
Istiarto Sigit, Jakarta.